Bukan ikan lele, bukan juga ikan nila.
Di sejumlah kolam berukuran 2 meter kali 2 meter, ribuan ekor katak lembu alias American Bullfrog.
Dikembangbiakan oleh Muhammad Taufik Carlandu di pekarangan rumahnya.
Pemuda 21 tahun asal Dusun Tambak Rejo, Kecamatan Butuh, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah ini.
Sudah setahun terakhir belajar budidaya katak dari sejumlah peternak lain.
Setiap pagi dan sore ia selalu berada di kolam untuk merawat hewan ternaknya.
Mulai dari rutin mengganti air kolam sebanyak 2 kali sehari.
Hingga memberi pakan katak dengan pelet ikan lele yang dicampur dengan tetes tebu sebagai vitamin tambahan.
Kini di pekarangan rumahnya, Candu telah memiliki 6 kolam berisi 1.500 katak lembu.
Yang biasa dijual sebagai bahan dasar olahan khas Chinese food, yaitu swike.
Selain untuk kebutuhan konsumsi, Candu juga memiliki sejumlah indukan katak lembu sebagai upaya pembibitan.
Lihat di sini kan banyak yang cari katak itu.
Terus ada pengepulnya juga. Lah.
Saya pikir masa nggak ada peternakan gitu kan.
Peternakan katak gitu.
Soalnya kan konsumsi juga banyak warga lokal konsumsi katak ini.
Di pasaran, harga katak lembu yang dijual hidup berkisar Rp35.000 per kilogram.
Sementara untuk katak yang telah disembelih dan dibersihkan dijual sekitar Rp140.000 per kilogram.
Katak lembu biasa dipanen setiap 4 bulan sekali.
Dalam sekali panen, Candu mampu meraup laba hingga 14 juta rupiah.
Permintaan katak jenis ini pun datang dari sejumlah daerah di Indonesia.
Mulai dari Jakarta, Lampung, Kalimantan, Manado, hingga sejumlah wilayah di Jawa Timur.
Tak kalah sukses dari bisnis katak milik Candu,
Sudah setahun belakangan Mario Febrianto, warga desa Urut Sewu, Ampel, Boyolali, Jawa Tengah,
Sukses mengembangbiakan domba lokal di kandang miliknya.
Sedikitnya 1.500 ekor populasi domba lokal dikembangbiakan di empat kandang milik Mario.
Ia menjual domba lokal secara kiloan, seekor domba rata-rata memiliki berat 15 hingga 30 kg.
Setiap 1 kilo domba betina dijual seharga Rp58.000.
Sedangkan domba jantan dijual Rp73.000 per kilogram.
Domba lokal banyak dipesan oleh konsumen dari wilayah Yogyakarta dan beberapa kota besar di Pulau Jawa.
Yang biasanya disembelih dan dagingnya diolah sebagai bahan pembuatan sate.
Sedikitnya 400 ekor domba lokal laku di pasaran.
Dengan omset yang dihasilkan rata-rata mencapai 500 juta rupiah per bulan.
Jadi di domba itu kita penjualannya lebih mudah.
Terus kita sistemnya di sini kilo, kita lebih ke pasar daging.
Meskipun kita ada yang breeding untuk yang domba impor atau peranakan domba impor itu ada. Kita Peternakan.
Domba milik Mario juga memberdayakan masyarakat sekitar dengan menanam rumput berkualitas yang bisa dijual sebagai pakan domba di kandang milik Mario.
Selain menjalankan bisnis, di peternakan domba ini juga memiliki aksi sosial.
Di mana kotoran hewan dari domba ini diberikan kepada masyarakat untuk dijual.
Untuk kemudian dijadikan pupuk.
Dan hasil dari penjualan pupuk ini

Dalam satu hari, warga bisa mengumpulkan sedikitnya 50 kg kotoran domba.
Yang bisa dimanfaatkan sebagai bahan pupuk organik dengan harga jual Rp12.000 per karung.
Hasil penjualannya digunakan untuk kegiatan sosial masyarakat.
Seperti operasional rumah ibadah yang ada di Desa Urut Sewu.
Tim Liputan CNN Indonesia.